Semoga aja Mirna memang bisa dipercaya untuk nggak bocorin ini ke Andin.
Tapi emak gue pernah bilang.
Kalau mau tahu seseorang itu baik apa kagak.
Aduh, ngomong kayak sesuatu kayak reaksi kayak apa kek.
Ini gue udah panik ini.
Aku harus bertahan dengan pernikahan aku ini.
Apa pun yang terjadi.
Masa baru satu bulan aku udah ngambek.
Tolong pertahanin pernikahan kamu ini.
Ada perceraian lagi, Papa nggak kuat.
Kalau ngeliat anak papa sedih kayak kemarin.
Aku harus pegang janji aku ini ke papa.
Kalau pernikahan ini harus untuk selamanya.
Pak Bos.
Tolong jangan kasih tahu masalah ini ke Andin ya.
Tapi kenapa, Pak?
Ada alasan yang nggak bisa saya kasih tahu ke kamu.
Yang pasti ini demi kebaikan mama saya dan Andin.
Jangan pernah kasih tahu Andin kalau omanya Rena itu adalah mama saya.
Ya, tapi kan Bapak tahu, Andin itu sahabat saya, Pak.
Gue mau kasih tau lo sesuatu, ini soal mama.
Ibu saya namanya Nurlela, Pak Bos.
Yaudah, saya urus administrasinya ya.
Bu Nurella sedang membutuhkan transfusi darah.
Tapi maaf, darah di sini sedang kosong.
Jadi saya harus nyari lagi gitu.

aku kan pernyataan
Lebih cepat lebih baik ya. Ya Allah. Golongan darahnya apa? B plus, Pak. Golongan.
Darah saya B plus. Ambil darah saya aja. Mama apa? Itu. Ini apa gaya banget gue ya pakai ngomong.
Mama segala. Maksudnya emak gue. Emak gue itu udah baik-baik aja, alhamdulillah banget. Makanya tadi.
Gue nelfon nih, Pak Bos yang angkat. Gue pengen ngucapin makasih banyak banget. Tadi lo sama.
Pak Bos udah ngebantu gue gitu loh. Iya, nggak apa-apa. Semoga nyokap lo cepet sembuh ya. Ya udah ya.
Kalau gitu gue mau lanjut kerja lagi. Salam buat Rena cantik. Siap. Tadi handphone kamu bunyi pas saya.
lihat ternyata yang terjadi itu dia yang nangis ya itu dia yang nangis ya itu dia yang nangis ya itu
Gak apa-apa kok, Mas. Aku juga gak mau ada rahasia-rahasia.
Ngebahas apa tadi? Oh, ngebahas soal ibunya. Dia bilang makasih karena kamu udah bantu. Sama-sama.
Semoga aja Mirna memang bisa dipercaya untuk nggak bocorin ini ke Andin.
Din, maafin gue ya, gue udah ngebohongin lo. Tapi mak gue pernah bilang, kalau mau tahu seseorang itu.
Baik apa kagak, lihat gimana cara dia memperlakukan bawahannya. Dan Pak Bos, dia baik sama gue, Ndin.
Dia donorin darahnya buat emak gue, bahkan biaya rumah sakit pun Pak Bos yang bayarin.
Jadi gue percaya, Ndin. Pak Bos emang punya alasan dibalik semua ini. Maafin gue ya, Ndin.
Ren, babysitter pengganti nggak usah kamu cari, tetap Mirna. Dan tolong kamu jemput Reina, nanti lokasi saya kirim.

Udah kok, sayang.
Syukur alhamdulillah. Itu artinya kamu udah bisa banyak istirahat. Biar kandungan kamu tetap aman.
Oh, iya Pak, ada apa ya?
Saya mau ajak kamu makan siang besok. Kamu bisa?
Saya dengar kamu baru saja mengundurkan diri dari kontrak kamu di PT Putri Ayu.
Dan harus segera membayar penalti 300 juta.
Jadi begini Elsa, saya akan memberikan keringanan untuk masalah ini.
Kalau kamu punya waktu luang, kita bisa bicarakan soal ini sewaktu kita makan siang besok.
Dan saya pastikan soal penalti itu tidak akan terjadi.
Gak tahu. Aku tanya malah dimatiin.
Kamu juga makan dong.
Randy, tolong anterin aku ke rumah mamanya ya. Baik, Pak.
Kenapa nggak kita aja sih, Mas, yang nganterin?
Ya kan saya udah telepon Randy ke sini.
Kamu diantar sama Om Randy ya pulangnya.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
Kamu pulang dulu ya, nanti kita main lagi, oke?
Oma itu nyariin kamu, udah kangen.
Kamu pulang dulu ya.
Aku masih mau papa sama mama.
Sini dengerin Papa.
Besok papa sama mama bakal ketemu sama ibu panti.
Jadi bakal ketemu sama Rena lagi, ya.
Tapi sekarang Rena pulang dulu.
Besok kita ketemu, kita main lagi ya. Oke?
Bener ya, Pa?
Ibu panti mau datang.
Apa Mas Al lakuin ini semua buat aku?
Supaya besok saat Bu Panti datang, aku gak marah lagi sama dia.
Ya, pulang dulu ya.
Mari Pak, Bu.
ibu aku mau ke rumah
Ada yang pengen aku omongin.
Yaudah ngomong di rumah aja nanti.
Sampai jumpa.